Ternyata sekarang jalan-jalan ke Hongkong nggak perlu takut cari makanan halal ya.
Iya, saya pernah sekolah di sana 2 bulanan, Puspa, di University of Hong Kong.
Di sana juga di kantinnya ada dibedakan, ada makanan-makanan halal.
Tapi adalah resikonya makanan makanan halal di sana harganya lebih tinggi.
Oke, lebih mahal pastinya.
Saya memilih yang halal tetap sih.
Baiklah, ini kita langsung saja mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Hong Kong.
Kita langsung terhubung ini dengan salah satu warga negara Indonesia di sana, Budi.
Ada Mbak Rinita Dini Ekasari. Selamat pagi waktu Jakarta, Mbak Rini.
Hongkong sedang apa yang menarik dari Hongkong saat ini di bulan suci Ramadan, Mbak Rini?
Apakah sale di mana-mana atau banyak wisatawan Indonesia yang sekarang di sana?
Apa yang menarik dari Hongkong nih akhir-akhir ini?
Kalau sale pastinya ya.
Belanja kalau di sini. Iya. Kita mau bicara mengenai bulan Ramadan ya.
Ya, suasana Ramadan seperti apa Mbak Rini kalau di sana?
Kita bicara, misalnya apa yang menarik dari komunitas muslim di sana.
Ada suasana Ramadan nggak sih di sana sebenarnya, kerasa nggak sih?
Saya boleh bicara general dulu ya.
Boleh, boleh, silakan.
Jadi secara umum di Hong Kong, Muslim itu ada sekitar 300 ribu orang dari sekitar 7 juta warga Hong Kong.
Jadi sekitar 4%.
Kebanyakan muslim di Iya, banyak sekali.
Kebanyakan muslim di Hongkong itu mayoritas Indonesia justru.
Kemudian disusul dengan Chinese Muslim, Pakistan, baru Middle Eastern countries.
Jadi kalau saya lihat contekan data Hong Kong, komunitas Indonesia itu cukup besar.
Sekarang sudah ada 133 ribu WNI.
Saat ini nomor 2 setelah China dan sedikit di atas Filipina.
Berarti tidak susah nyari takjil, nyari rendang, nyari gulai di sana gitu Mbak ya?
Kalau banyak banget orang Indonesia.
Jadi kalau karena mayoritas dari WNI ini adalah rekan-rekan TKW.
Hukumnya itu Islam, Budi Puspa.
Jadi kalau di bulan puasa di Konjen KJRI di Causeway Bay itu setiap hari ada takjil.
Terus tiap Jumat ada buka bersama, ada taraweh.
Hampir tiap hari ada pengajian untuk ibu-ibu.
Dan setiap Sabtu ada pengajian untuk anak.
Mbak Rini, ini di Hongkong sendiri kita tahu mobilitas warganya bahkan sangat tinggi begitu.
Kemudian ini banyak masyarakat muslim di sana.
Apakah mengganggu pola atau rutinitas kebiasaan Anda sehari-hari kemudian di bulan puasa ini ada yang berubah kah?
Kalau saya pribadi ya, suasana bulan Ramadan di Hongkong secara durasi hampir sama dengan Indonesia.
Kecuali jam sahur di Hongkong lebih awal dan maghrib sedikit lebih lambat karena kebetulan sedang musim panas.
Tapi terus terang sekarang saya terbantu sekali dengan adanya mobile app macam Muslim Pro.
Ada reminder kapan batas sahur, puasa, buka puasa.
Karena nggak ada suara azan di sana, Mbak ya.
Tapi orang-orang Hong Kong kebanyakan, terutama orang-orang asli Kanton itu, ini nggak sih, Mak, suka kagum nggak sih ngelihat orang-orang Muslim di sana puasa gitu?
Wah, kamu hebat sekali gitu.
Saya sih waktu itu pernah. Iya.
Saya pernah di Hongkong, Mbak, sekitar 1 sampai 2 bulan, mereka kaget sekali melihat kita bagaimana sholat atau mungkin berpuasa gitu.
Apakah hal itu masih terjadi mbak di sana?
Tentunya membedakan buat saya sebagai WNI di Hong Kong ya.
Saya salah satu-satunya muslim di kantor.
Jadi satu-satunya orang Indonesia, satu-satunya Muslim.
Terus kalau awal puasa saya selalu ditanya tuh, kamu nggak minum ya?
Atau kamu harus puasa sebulan ya.
Atau kamu ngapain?
Aja kalau istirahat. Jadi.
Saya ditanya-tanya.
Sejauh ini mereka sangat memberikan toleransi yang tinggi kepada saya yang sedang berpuasa.
Dan bahkan teman-teman kantor saya juga mencoba mencarikan makanan halal dan tidak pernah mewajibkan saya untuk ikut kegiatan setelah pulang kantor.
Misalnya kan ya secara culture di sini ada happy hour gitu ya.
Saya skip tuh biasanya.
Mbak Rini, biasanya nyari makanan halal di Hongkong itu di mana aja sih?
Susah nggak sih, Mbak?
Ya, makanan halal sebenarnya secara garis besar ya.
Hong Kong sudah punya organisasi Islam namanya Islamic Trust.
Islamic Trust ini yang mengorganisasi kegiatan muslim di Hong Kong dan termasuk sertifikasi halal.
Jadi sebetulnya tidak sulit mencari makanan halal di Hong Kong.
Dari dimsum, kebab, ya, Indian.

Banyak makanan Indonesia juga kok.

Kebanyakan halal.
Justru kalau buat saya tantangan itu bukan mencari makanan halal.
Jadi apa, Mbak?
Tantangan sebagai muslim ya di negara asing itu adalah ketika banyak peristiwa terorisme yang mengaitkan dengan Islam.
Jadi kayak baru-baru ini kan ada pengeboman di Istanbul.
Jadi kesannya Muslim itu radikal gitu. Nah, itu.
Itu lebih challenging buat saya daripada mencari makanan.

tering ada diskusi diskusi seperti itu nggak mbak
Misalnya sering menjelaskan atau ditanya sama orang atau mungkin mendapatkan quote unquote ini.
Apa diskriminasi gitu loh.
Dicibir atau seperti itu.
Sering, sering, Bu.
Jadi terus terang.
Ya, kadang-kadang entah mereka baca dari internet atau foto-foto yang provokatif dari sosial media ya.
Jadi tugas saya sebagai muslim yang kebetulan sekarang lagi di luar negeri adalah.
Terus meyakinkan bahwa Islam itu agama yang universal.
Yang fleksibel dan sangat memiliki toleransi.
Jadi semacam itu gitu. Kalau makanan halal mah gampang tuh.
Baik, itu menjadi tantangan.
Mudah-mudahan Mbak Rinita tetap sabar, tetap teguh ya.
Memperjuangkan dan juga mewartakan bahwa Islam itu agama yang sangat ramah, sangat sejuk dan sangat damai kepada
Tetap terus meyakinkan warga lainnya bahwa Islam adalah agama yang fleksibel, agama yang universal.
Terima kasih Marini, selamat berpuasa di Hongkong.